Seekor harimau Sumatera tertangkap di Palupuah, Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Anak harimau yang diperkirakan baru berumur 2 tahun itu.
Masuk perangkap yang dipasang BKSDA setempat.
Namun penangkapan tersebut membuat warga khawatir.
Karena masih ada dua ekor harimau lainnya yang berkeliaran.
Perdebatan terjadi antara petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam.
Atau BKSDA Sumatera Barat dengan salah seorang warga.
Tak jauh dari lokasi penangkapan harimau.
Beberapa warga meminta harimau itu dilepas kembali.
Karena khawatir induknya akan datang menyerang.
Namun permintaan itu ditolak BKSDA dengan pertimbangan keamanan.
Harimau yang sudah masuk dalam perangkap besi itu tetap diamankan.
Karena perangkap dibuat berdasarkan laporan warga yang khawatir.
Hewan langka dengan nama latin Panthera tigris sumatrae ini.
Masuk perangkap yang dipasang BKSDA pada Sabtu sore.
Menurut warga, ada dua ekor harimau lain yang masih berkeliaran.
Memang ada juga kerisauan karena masyarakat ada yang berkebun.
Di sekitar areal.
APL ini, hutan penggunaan lainnya.
Yang dimanfaatkan oleh masyarakat di dalam melaksanakan ekonomi.
Dari itu juga harapan masyarakat.
Karena sesuai dengan kondisi sehari-hari yang ada di areal kawasan hutan APL ini.
Yang mana ternak atau satwa itu ada 3 ekor.
Yang sekarang baru yang masuk perangkap baru satu ekor.
Konflik harimau dengan warga di lokasi ini sudah dilaporkan.
Sejak beberapa bulan lalu.
Sedikitnya sudah belasan hewan ternak warga yang dimangsa.
Dengan perilaku satwa, kalau ada anaknya terperangkap.
Induknya akan mencari.
Jadi dikhawatirkan induknya akan berkeliaran lagi di sini.
Sehingga langkah yang akan kita ambil adalah.
Kita sementara membiarkan yang terperangkap itu di dalam perangkapnya.
Di posisi semula untuk memancing yang lain.
Diindikasikan ada dua ekor, kemungkinan induk dan anak yang lain.
Dari harimau itu.
Petugas akan terus memantau perkembangan anak harimau.
Sampai ada keputusan untuk evakuasi.
John Kambang, Padang.
Kita sudah tersambung melalui Skype dengan jurnalis foto CNN Indonesia,
John Nedi Kambang di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Nedi, seperti apa kronologi penangkapan harimau liar ini?
Jadi Rian, harimau ini sebenarnya sudah dilaporkan oleh warga.
Karena meresahkan, cukup meresahkan.
Selama ini sudah dilaporkan kepada BKSDA Sumatera Barat.
Melalui pemerintah daerah setempat.
Karena sudah cukup meresahkan.
Sebagian besar warga yang tinggal di daerah lokasi penemuan harimau ini.
Adalah berladang atau bertani.
Sehingga maka khawatir harimau akan mengganas begitu.
BKSDA kemudian 3 hari lalu memasang perangkap.
Yang di mana.
Posisinya tidak jauh dari lokasi BMKG.
Pemantau atmosfer di daerah kawasan Agam ini.
Nah, kemarin sore anak harimau ini masuk perangkap, Rian, begitu.
Jadi ini diperkirakan harimau anaknya.
Yang masih berusia sekitar 2 tahun kurang lebih.
Nedi, sebenarnya apakah ini kejadian yang pertama?
Atau memang sudah beberapa kali sebenarnya harimau liar ini?
Juga kembali berada di sekitaran tempat tinggal warga.
Seperti yang terjadi kali ini, Nedi.
Ya, ini sudah sering terjadi.
Makanya masyarakat kemudian khawatir.
Karena beberapa kali menemukan jejak harimau di sekitar lokasi.
Itu yang kemudian membuat mereka melaporkan kepada BKSDA.
Nah, BKSDA sendiri tadi masih belum melakukan evakuasi harimau yang tertangkap ini.
Karena masih menunggu dua ekor harimau yang diperkirakan masih berkeliaran.
Ekor harimau ini diperkirakan adalah induk dari harimau yang tertangkap ini.
Serta salah satu mungkin saudaranya.
Jadi warga melaporkan ada 3 ekor harimau yang selama ini berkeliaran di sekitar lokasi.
Nah, satu sudah tertangkap.
Tadinya rencananya mau segera dievakuasi.
Namun karena pertimbangan masih ada dua ekor harimau lagi.
Yang masih harus belum ditemukan.
Sehingga diputuskan tadi sore bahwa evakuasi harimau terpaksa ditunda.
Mungkin dalam 2 atau 3 hari ke depan.
Baru ada keputusan apakah harimau ini bisa dievakuasi atau tidak.
Jadi sementara ini harimau masih dibiarkan di kerangkeng di tempat perangkap itu.
Nedi, kalau dari pengamatan Anda di lokasi,
Dan juga mungkin analisa dari sejumlah pejabat BKSDA.
Kenapa sebenarnya harimau, ketiga harimau yang tadi sempat Anda sebutkan sering berkeliaran.
Ini berada di area yang banyak yang ada warga yang tinggal di sana.
Apakah memang sejumlah habitat ataupun ekosistem dari harimau tersebut?
Yang sebelumnya mungkin tidak dekat dengan warga sudah cukup rusak.
Seperti itu tidak terjaga.
Atau memang ada hal lain yang Anda lihat di sana?
Ya, jadi memang seperti konflik-konflik yang terjadi antara harimau.
Dengan manusia selama ini.
Di mana pun ini memang karena habitatnya terganggu, Rian.
Saya melihat tadi di daerah sekitar lokasi tempat jejak harimau itu ditemukan.
Dan sampai terperangkap tadi.
Memang ini kawasan yang sudah berubah fungsi dari hutan menjadi tempat berladang begitu, Rian.
Nah, jadi ini tadi BKSDA juga.
Menyebutkan bahwa populasi harimau ini juga semakin berkurang, Rian.
Karena selain ancaman perburuan.
Ini juga menjadi.
Tadi sekitar 400 sampai 500 ekor tinggal yang tersisa di kawasan ini.
Padahal harimau Sumatera ini adalah salah satu satwa langka yang endemik.
Dan dilindungi, Rian.
Jadi ini memang harus dijaga.
Baik, John Denny Kambang, fotojurnalis Transmedia.
Terima kasih sudah melaporkan.